Menko Polhukam menyatakan akan mengerahkan ratusan nelayan untuk penguasaan Laut Natuna.
Pemerintahan Kabupaten Natuna pun menyambut baik rencana ini.
Keberadaan nelayan luar Pulau Natuna dinilai tidak akan bermasalah.
Pasalnya, nelayan lokal Natuna sendiri tidak memiliki kapal-kapal besar untuk menjangkau hingga zona ekonomi eksklusif Indonesia yang berjarak 200 mil dari bibir pantai.
Selain itu, nelayan Natuna juga tidak memiliki budaya mencari ikan hingga laut lepas selama berminggu-minggu.
Kapal pengawas kita, nah menurut saya itu tidak ada masalah karena nelayan kita juga ada keterbatasan jangkauannya.
Jadi dengan adanya nelayan Pantura, saya berharap kiranya hasil tangkapan yang sudah didapat oleh nelayan-nelayan Pantura itu.
Dibawa ke pelabuhan sentra kelautan perikanan yang ada di Selat Lampa yang berada di

Hasil itu dapat dilelang di sini sehingga nelayan yang berada dari Pantura itu memperoleh hasil dan kita juga daerah juga mendapatkan hasil.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di perairan Natuna. Selamat sore, Iwan.
Iwan, atas nama menjaga kedaulatan bangsa Indonesia.
Kapal perang diturunkan, jet tempur F-16 juga sudah meluncur ke sana untuk mengamankan situasi perairan di sana.
Perkembangan hari ini, apa situasi yang bisa kita pantau di sana, Iwan?
Baik, terima kasih Ferdi.
Dan seperti yang Anda bisa lihat di belakang saya saat ini sedang berlangsung proses untuk pelepasan dari kapal perang Indonesia KRI KRL Sassuitubu.
Jadi kapal perang ini baru tiba di Natuna.
Kemudian kapal ini kemudian nanti akan dilepas untuk ikut berpatroli di sekitaran Laut Utara Natuna.
Yang berjarak sekitar di tempat insiden adanya kapal.
Cina maupun kapal lainnya maupun kapal Coast Guard Cina, yaitu sekitar 130 mil di utara Laut Utara Natuna.
Dan selain kapal perang KRI Sadsuitubun ini, kami mendapat informasi bahwa
Sudah ada total ada 8 kapal perang Indonesia yang berpatroli di sekitaran Laut Utara Natuna tersebut.
Jadi selain KRI Totumbun ini hanya penambahan kekuatan, dan selain itu juga selain KRI.
Juga ada kapal perang lainnya, kapal-kapal lainnya dari instansi lainnya.
Seperti misalnya dari Bakamla dan juga dari Kementerian dan Kelautan dan Perikanan.
Sementara itu tadi juga kami melihat di pangkalan udara di Ranai bahwa sudah tiba 4 buah pesawat tempur F-16.
Yang mendarat sekitar pukul 12 siang, dan selain itu juga ada tambahan kekuatan lainnya.
Seperti ada satu buah pesawat Hercules, kemudian juga ada helikopter tempur, helikopter SAR tempur.
Kemudian juga ada tambahan juga pesawat patroli maritim dari TNI Angkatan Laut.
Selain pesawat intai maritim yang sudah dioperasikan oleh TNI Angkatan Udara dan masih standby di Natuna ini.
Jadi persiapan untuk pengamanan di Laut Utara Natuna memang.
Tampak jauh lebih besar dibandingkan beberapa hari sebelumnya.
Di mana beberapa hari sebelumnya hanya ada 5 kapal dan beberapa pesawat saja.
Tapi saat ini hari ini sudah ditambah dengan pesawat tempur.
Namun demikian, selain untuk pengamanan Laut Utara, patroli di Laut Utara Natuna,
Kemungkinan juga pengamanan ini dilakukan adalah untuk menyambut kedatangan Presiden Joko Widodo.
Karena memang pada esok hari rencananya Presiden Jokowi pada pukul 10.
Rencananya akan tiba di Natuna dan kemudian ikut melakukan pelayaran.
Begitu kemudian untuk meninjau situasi.
Di Laut Natuna secara langsung. Dan sampai saat ini beberapa pejabat juga sudah tiba di sini.
Seperti di antaranya Menteri Kelautan dan Perikanan, ada juga dari pejabat-pejabat militer seperti Pangdam.
Kemudian juga yang saat ini berada di belakang saya yang dan memimpin operasi pengamanan Laut Utara Natuna ini.
Adalah dari Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1, Ferdi.
Iwan, selain operasi pengamanan di sana yang juga masih berlangsung,
Bagaimana juga kita memastikan bahwa nelayan di sana, nelayan Indonesia.
Yang ada di Natuna ini juga mendapatkan pengamanan sehingga kemudian mereka bisa mencari ikan di sana.
Ya, memang pengawalan untuk dari nelayan-nelayan Natuna sendiri memang biasanya memang dilakukan oleh dari TNI Angkatan Laut.
Bakamla ataupun yang lainnya.
Walaupun demikian sebenarnya nelayan-nelayan Natuna sendiri tidak memiliki budaya untuk melaut sampai sejauh 200 mil.
Atau menjangkau daerah yang di mana saat ini terjadi konflik insiden antara.
Indonesia dengan China tersebut.
Jadi memang nelayan Natuna ini karena laut ini cukup kaya, laut Natuna ini cukup kaya.
Mereka hanya memiliki kapal-kapal yang kecil.
Jadi mereka itu hanya berlayar hanya satu hari, 2 hari.
Dan dengan jarak yang pendek pun mereka sudah mendapatkan hasil yang cukup banyak.
Karena itu kemudian Menko Polhukam mengusulkan bahwa akan dilakukan pengerahan nelayan dari pulau-pulau lain.
Yang memiliki budaya untuk nelayan sampai berhari-hari.
karena memang budaya untuk mencari ikan nelayan di sini memang adalah untuk kebutuhan hidup seseorang
Cari ikan nelayan di sini memang.
Adalah untuk kebutuhan hidup sehari-hari, bukan untuk industri.
Berbeda misalnya dengan Cina, di mana Cina itu melakukan pelayaran sampai jauh ke wilayah Indonesia.
Karena memang untuk keperluan industri perikanan.
Sementara di Natuna sendiri, dan karena memang penduduknya tidak banyak dan nelayannya juga tidak banyak.
Dan tidak perlu melaut sangat jauh sampai 200 mil menempuh waktu berhari-hari.
Bahkan mereka cukup berlayar di sekitaran Natuna sendiri saja mereka sudah merasa cukup.
Jadi memang ini adalah satu PR.

Dari Kementerian Pertahanan maupun TNI untuk penguasaan laut Indonesia, terutama di Laut Utara Natuna.
Bahwa penguasaan laut itu tidak hanya harus dilakukan oleh tentara maupun militer saja.
Tapi juga oleh masyarakat sipil, diutamanya adalah nelayan.
Yang kemudian juga bisa menguasai, bisa memanfaatkan hasil laut yang ada di Natuna ini.
Baik, terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan dari Kabupaten Natuna.